Usai takluk di tangan PSM Makassar, Persib bertekad bangkit di kompetisi Liga 1 Indonesia. Misi
Persib untuk menjaga peluang juara dimulai saat tim berjuluk Maung Bandung tersebut akan
Menghadapi tuan rumah Rans Nusantara FC dalam laga lanjutan pekan ke-25. Persib dipastikan.
Tidak akan diperkuat tiga pemainnya yang tengah memperkuat timnas Indonesia U20, di antaranya Robi.
Darwis, Kakang Rudianto, serta Ferdiansyah. Namun Persib kembali akan diperkuat legion asingnya
Daisuke Sato yang sempat absen saat melawan PSM akibat hukuman akumulasi kartu kuning.
Pelatih Persib Luis Mia Aspas mewaspadai kekuatan Rans Nusantara FC karena diperkuat sejumlah
Pemain asing dan lokal berkualitas. Pelatih asal Spanyol tersebut bertekad memenangkan
Laga tersebut guna tetap menjaga persaingan di papan atas klasemen.
Sementara pemain Persib Daisuke Sato menyatakan seluruh pemain akan
Bermain maksimal guna meraih 3 poin.
Laga Rans Nusantara FC kontra Persib Bandung akan berlangsung di Stadion Pakansari, Cibinong,
Kabupaten Bogor, Minggu petang nanti. Dalam laga putaran pertama yang digelar di Stadion
Gelora Bandung Lautan Api pada 4 September 2022 silam. Persib mampu meraih kemenangan.
Atas Rans Nusantara FC dengan skor 2-1. Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.